Delapan penambang emas di Dusun Tajur, Desa Pancurendang, Kecamatan Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah,
Terjebak dalam sumur penggalian emas Selasa malam.
Runtuhnya lubang itu terjadi sekitar pukul 8 malam.
Para penambang ini terjebak saat melakukan aktivitas penambangan.
Lokasi penambangan sudah dipasangi garis polisi.
Kepolisian dari Polresta Banyumas dan TNI berjaga di lokasi.
Mereka terjebak di lubang sumur emas milik warga desa Pancurendang, Kecamatan Ajibarang.
Sedalam 55 meter.
Kedelapan orang penambang hingga Rabu siang belum berhasil dievakuasi.
Untuk mengetahui perkembangan dari evakuasi 8 penambang emas di Kecamatan Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah.
Sudah ada koresponden Roby Sofwan Amin tergabung melalui sambungan telepon.
Ya, selamat sore Putri.
Roby, apa hasil evakuasi sepanjang hari ini? Sudahkah para penambang berhasil dikeluarkan?
Ya, Putri, benar sekali bahwa saya mengkonfirmasi berada langsung dari lokasi.
Bahwa tadi malam terjadi insiden pada tambang emas yang dilakukan oleh warga masyarakat.
Di Desa Pancurendang.
Kecamatan Ajibarang, Kabupaten Banyumas.
Sekitar 30 atau sekitar 25 km mungkin dari kota Purwokerto.
Nah, tambang emas ini sudah cukup lama, Putri.
Artinya dari mulai awal sekitar tahun 2015 warga ramai-ramai menambang sebuah sungai.
Sungai Tajur di tempat ini.
Kemudian dalam perkembangannya ini tumbuh menjadi tambang-tambang rakyat yang kalau kita.
Hitung ada banyak rumah-rumah yang di situ berisi lubang.
Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mungkin ada sekitar.
10 lebih ya lubang tambang.
Nah, masing-masing rumah ini di situ ada lubang seluas sekitar 1 meter dan masuk ke kedalaman.
Hingga ke 50, 60, 70 meter untuk mencari emas.
Nah, kejadian pada tadi malam, karena sejumlah lubang ini ada yang berisi air dan di
Memungkinkan terjadi jebol begitu.
Akhirnya ada 8 orang yang saat ini masih terjebak di dalam satu lubang tambang dan beberapa.
Di antaranya berhasil selamat.
Nah, 8 orang ini menurut keterangan dari sejumlah warga atau keluarga yang saat ini sedang.
Menunggu proses evakuasi berasal dari Bogor.
Mereka merupakan pendatang yang melakukan aktivitas penambangan emas di tempat ini.
Dan proses evakuasi saat ini sudah ada dari kepolisian Resta.
Polresta Banyumas, ada dari Basarnas, dari TNI, dari Brimob juga ada di tempat ini.
Bahkan dari PMI sejumlah mobil ambulan juga sudah disiagakan, Putri.
Dan tetapi sampai sejauh ini belum upaya evakuasi atau pencarian di satu lubang ini sudah dicari.
Sudah dikasih pasang batas pengaman polisi.
Dan upaya yang saat ini dilakukan adalah menguras air yang ada di lubang tersebut.
Nah, kita masih butuh menunggu lama untuk bisa menguras air tersebut.
Roby, saya konfirmasi sekali lagi.
Pada saat kejadian ada berapa orang di dalam tambang ini?
Sampai sejauh ini belum ada pihak yang menyatakan pernyataan resmi ya.
Baik dari pihak kepolisian maupun dari pihak Basarnas, baru dari Badan Penanggulangan Bencana.
Banyumas, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Banyumas yang menyatakan bahwa proses evakuasi terkendala.
Baik dari pihak kepolisian, dari pihak BPBD maupun dari pihak PMI tidak dapat melakukan proses evakuasi.
Karena keterbatasan alat dan saat ini sudah didatangkan pihak Basarnas yang datang untuk melakukan proses evakuasi.
Karena dilengkapi dengan berbagai alat.
Ini juga baru saja datang.
Sekitar beberapa rombongan dari TNI untuk tentunya ini juga mengamankan lokasi.
Dan juga melakukan proses upaya pencarian dan evakuasi terhadap korban yang terjebak.
Jumlah pastinya belum diketahui, tetapi ada beberapa 8 orang yang dikonfirmasi terjebak.
Dan ada beberapa orang yang selamat, satu atau dua orang yang kemudian selamat. Baik.
Baik, Roby, apakah peristiwa ini pernah terjadi sebelumnya?
Dan apakah ada wilayah yang aman di dasar tambang itu sehingga kemungkinan dari 8 mereka yang terjebak itu
Masih dimungkinkan untuk selamat dan menunggu dievakuasi saja.
Atau bagaimana kondisinya di sana dari BPBD?
Ya, informasi sementara bahwa dari BPBD menyampaikan di dalam satu lubang terdapat satu akses jalan masuk.
Kemudian pada setiap 20 meter.
Di situ ada semacam chamber begitu ya, atau semacam titik untuk mereka bisa survive.
Berada pada kedalaman sampai 50 sampai 60 meter.
Tetapi semua ini tradisional, Putri, sehingga sistem yang dibangun oleh para penambang.
Khususnya untuk safety-nya itu sangat minim tentunya.
Dan ini yang kemudian kita masih belum bisa berspekulasi kondisi.
8 orang yang saat ini terjebak, ya, apakah di dalam ada rongga atau ruang yang bisa untuk mereka stay.
Untuk menyelamatkan diri atau kemudian ini menjadi satu lubang yang tentunya terkait sampai dengan ke.
8 orang tersebut berada. Kita masih harus menunggu prosesnya yang saat ini masih dilakukan adalah.
Melakukan pengurasan air yang ada dalam lubang tersebut.
Baik, Roby Sofwan Amin, terima kasih. Evakuasi malam ini yang berlangsung adalah pengurasan air.
yang berada di dalam lubang tersebut
Dalam tambang untuk memastikan kondisi 8 orang korban yang masih terjebak di tambang tersebut.
Roby Sofwan Amin, terima kasih langsung dari Banyumas, Jawa Tengah.